Ke rumah gue maafin.
Asal lo tau aja.
Masalahnya ini sudah penghinaan di luar batas kewajaran.
Kedatangan kami kemari maksudnya baik.
Tapi ini malah dihina dan dilecehkan.
Calon istri yang pantas buat dia. Jadi mulai sekarang.
Suami saya minta tolong untuk tidak lagi menghubungi Rahmadi.
Dari pihak Rumana. Ini udah kesepakatan kita sekeluarga, termasuk Ramadi.
Karena Rahmadi itu sudah punya calon istri.
Itu title asli, bukan imitasi.
Dia bilang imitasi.
Jadi udah jelas kan Bu Haja sama Pak Haji?
Tunggu apa lagi?
Gak perlu nunggu lama untuk diusir.
Gue juga udah empat di sini.
Gue udah gak betah di sini. Kita cabut.
Ya, tapi cara ibu salah.
Ibu bikin sakit hati orang.
Pakai nganterin lagi deh ntar.
Tolong maafin kedua orang.
Kecuali kalau dia datang ke rumah.

Asal lo tau aja.
Ini sudah penghinaan di luar batas kewajaran.
Kedatangan kami kemari maksudnya baik.
Tapi ini malah dihina dan dilecehkan.
Dendam gua ke Sumat.
Dikira kita nggak tahu kali ya, Be.
Perhiasan itu imitasi.
Udah deh, Bu.
Nggak usah peduliin.
Dia mau pakai imitasi kek.
Mau pakai emas beneran kek.
Ngapain kita bahas?
Saya mohon agar Babe dan Ibu berkenan.
Untuk minta maaf ke Abah dan Uminya Rumana.
Buat apa minta maaf?
Tapi ibu sudah terlalu kasar menghina mereka, Bu.
Mereka pasti bakal sakit hati banget.
Lo memang benar kan?
Keluarga kita sama keluarga Haji Muhyiddin itu.
Memang harus putus hubungan.
Karena kalau nggak kayak tadi tuh.
Main sirik-sirikan, saing-saingan, gontok-gontokan.
Itu berulang terus-terus menerus.
Dan yang pasti jangan sampai ada pihak yang tersakiti.
Babe dan Ibu inget gak sih?
Dulu kan keluarga kita yang memulai silaturahmi ke keluarganya Haji Muhyiddin.
Bukan ibu, tapi babe lo.
Bukan babe.
Terlepas dari hubungan.
Dan juga terlepas dari apakah keluarga kita dan keluarga Haji Muhyiddin jadi besan atau tidak.
Dan pasti tidak.
Ya taruhlah memang tidak, Bu.
Tapi sebagai orang yang bijaksana.
Kita harus tetap menghormati mereka, Bu.
Gimana kita harus menghormati keluarga itu?
Kalau mereka sendiri nggak bisa menghargai dirinya sendiri.
Masya Allah, Ibu.
Kenapa sih, Bu?
Kita harus selalu punya alasan untuk tidak menyukai seseorang.
Kalau memang keluarganya Haji Muhyiddin.
Pernah berbuat sesuatu yang tidak.

Terus, apa kita harus berbuat yang sama?
Ya pastinya gitu dong.
Apa dengan begitu kedudukan kita bakal lebih tinggi, Bu?
Justru kedudukan kita malah sama sama mereka.
Kenapa senyum-senyum, Be?
Senang ya kalau ibu tuh berantem sama anaknya sendiri?
Nggak nyangka ya, Rere bisa masak juga.
Kalau cuma masak air aja sih si Joni juga bisa.
Ya, Rere sekalian belajar juga, Mak.
Supaya nanti suaminya nggak jajan di luaran.
Malah betah makan di rumah.
Mak pengen ngasih nasihat sih.
Tapi ya nasihat zaman dulu, orang tua zaman dulu.
Rere seneng kok dinasehatin.
Tapi jangan tersinggung ya.
Ini menurut petuah orang-orang zaman dulu nih.
Kalau perawan itu nggak boleh main-main ke rumah laki-laki.
Jujur aja, Rere tuh kangen sama suasana yang seperti ini.
Ya sebagai wanita kan kangen juga masak-masak kayak gini, Mak.
Kan bisa belajar di tempat kos kosan.
Ya, masalahnya di kosan nggak ada dapurnya, Mak.
Lagian keluarganya Robi kan Rere sudah anggap sebagai keluarga Rere sendiri, Mak.
Makanya Rere pengen nginep di sini biar makin akrab.
Oh, mau nginep di sini. Boleh, boleh.
Tapi ntar tidurnya sama emak ya.
Gak boleh sama siapa siapa.
Ya kan di sini kan banyak jomblonya.
Ada si Encing.
Ada si Joni.
Yang baru ABG.
Ntar gimana coba kalau kenapa-kenapa? Aduh. Bah, gue sebel banget tuh sama ibunya si.
Gue nih dia bilang imitasi. Coba. Kalau gua.
Direndahin kagak mau besanan lagi sama kita.
Sepertinya kita sudah kagak punya harga diri lagi di mata mereka.
Padahal kita haji dua kali mi.
Tapi bah, Umi juga khawatir.
Sama si Rahmadi nih.
Kalau ampe dia nggak.
Mau taruh di mana nih muka Umi?
Betul Mi, Abah juga khawatir.
Jangan-jangan Nak Rahmadi.
Nggak mau ngelanjutin hubungan sama Rumana.
Tadinya kita desek dulu tuh si Ramadi.
Biar dia cepet nikahin si Rumane.
Tapi nggak bisa, Mi.
Kalau kita secara gamblang.
Neken Nak Rahmadi.
Makin dilecehkan sama kedua orang tua Rahmadi.
Mereka sudah benar-benar.
Kagak mau diajak besanan begitu, Mi.
Bah, Abah punya nggak temen yang kayaknya sekaya Rasidi?
Atau lebih kaya lah dari si Rasidi.
Terus dia punya anak lelaki.
Ya pokoknya di atas Ramadi.
Kalau bisa punya nggak? Ya.
Ganteng kayak Rahmadi.
Ya, Abah perlu selidiki dulu, Mi.
Ya udah deh kalau gitu Abah cepet cepet deh.
Tapi Mi, kayaknya susah.
Mencari orang yang kaya melebihi dari.
Susahnya kenapa, Pak?
Ya itu Mi, secara keturunan aja.
Haji Rashidi itu udah keluarga.
Betawi. Jadi secara